Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi mengaku geram.
Dengan adanya isu soal kenaikan gaji.
Serta tunjangan anggota DPRD DKI Jakarta pada tahun 2020.
Ditemui usai mengikuti rapat Badan Anggaran.
Bersama tim anggaran pemerintah daerah di gedung DPRD DKI Jakarta.
Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Prasetyo menilai kenaikan gaji serta tunjangan anggota dewan.
Sebesar 26,42 miliar rupiah di tahun 2000.
Akan digunakan untuk membantu masyarakat ibu kota.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Saat ditemui di Taman Menteng, Jakarta Pusat menyebut.
Kenaikan gaji.
Kemungkinan akan disesuaikan dengan pertumbuhan ekonomi.
Namun demikian, hal itu masih dibahas di Kementerian Dalam Negeri. Nah, tentu kenaikan dimungkinkan sesuai dengan pertumbuhan ekonomi, sesuai dengan inflasi seperti dengan UMP, tapi juga harus dilihat situasi dan kondisinya. Hari ini kita masih berjuang melawan pandemi.
Ada banyak kebutuhan biaya untuk kepentingan masyarakat lainnya.
Pada tahun 2022, belanja gaji dan tunjangan anggota DPRD DKI Jakarta.
Tercatat sebesar Rp177,37 miliar.
Jauh lebih besar ketimbang pada tahun 2020.
Sebesar 150,94 miliar.